Kasus penutupan akses jalan rumah milik Muhammad Ridwan, warga Jalan Rungkut Menanggal, Surabaya, Jawa Timur berakhir damai.
Ini setelah ketiga belah pihak dipertemukan di kantor kelurahan setempat Senin sore.
Setelah berunding cukup lama, kedua tetangga yakni keluarga Azizah dan keluarga Toif akhirnya sepakat memberi akses jalan masuk bagi keluarga Ridwan.
Kesepakatan ini ditandatangani kedua belah pihak yang disaksikan Binmas Polrestabes Surabaya dan Kecamatan Gunung Anyar.
Pokoknya ya tetap pembangunan rumah, Tetap bangunan rumah. Terus? Tapi di sebelah sana ya dihentikan. Ya ada akses nanti.
Tadi maka disepakati, samping tidak ditutup, depan pun diberi pintu. Sudah, jadi ada dua akses, tetap seperti semula.
Dari hasil kesepakatan, akan ada akses ke depan dan samping rumah Ridwan.
Sebagian tembok dibongkar untuk akses keluarga Ridwan ke depan rumah, sedangkan tembok di samping rumah Ridwan pembangunannya dihentikan dan akan dibongkar.
Untuk sementara ini kesepakatan yang dari yang pihak depan itu besok dilakukan pembongkaran sementara untuk akses ke depan.
Walaupun tidak yang ya menuju untuk yang tergantikan tadi ya, yang maunya.
Sebelumnya tembok setinggi hampir 2 meter menutup akses keluarga Muhammad Ridwan.
Tembok ini dibangun oleh dua tetangga Ridwan di depan dan samping rumah.
Wakil Wali Kota Surabaya Armaji sempat meninjau langsung rumah Ridwan pada Senin.
Siang, ia mendesak pihak-pihak terkait untuk bermusyawarah dan mencari jalan keluar.
Dirinya juga menegaskan akan membongkar paksa tembok jika tidak ada titik temu saat musyawarah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.